Kasus rekayasa penganiayaan Ratna Sarumpaet ditanggapi oleh tim pemenangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin, Ali Mokhtar Ngabalin.
Ngabalin menyebut hal ini bisa menjadi pelajaran bagi beberapa orang agar tidak sembarangan menuduh orang lain.
Kasus rekayasa penganiayaan Ratna Sarumpaet ditanggapi tim pemenangan Joko Widodo dan Ma'ruf Amin, Ali Mokhtar Ngabalin, Kamis siang.
Ngabalin menyebut kasus ini sebagai pelajaran untuk Fadli Zon dan Fahri Hamzah serta yang lainnya agar tidak sembarangan menuduh orang lain.
Ngabalin menyebut pencoretan Ratna Sarumpaet dari tim pemenangan Prabowo Sandi merupakan hak mereka.
Ia juga menambahkan kasus Ratna Sarumpait menjadi penilaian tersendiri bagi masyarakat.
Tuduhan dan cacian kebencian yang diarahkan kepada pemerintah dan Presiden Joko Widodo terkait kasus ini akan dinilai sendiri oleh rakyat.
Telah melaporkan ke Presiden tentang posisi Ibu Ratna dan Presiden mengatakan bahwa pemerintah dan Presiden tidak setuju.
Dengan segala macam bentuk anarkisme yang terjadi.
Bahwa perbedaan pandangan, paham, partai, pilihan, dan lain-lain itu adalah hal demokrasi yang harus dijunjung tinggi.
Tapi penyelesaiannya tidak boleh dengan cara anarkis.
Bu Ratna sekarang dicoret dari tim pemenangan Prabowo Sandi. Bagaimana ini?
Ya, saya kira jadi pelajaran untuk Fadli, Fahri, dan lain-lain.
Supaya jangan langsung main-main langsung cara menuduh-menuduh orang.
Jadi kalau Ibu Ratna hari ini dipecat,
Diberhentikan dari calon 02, saya kira itu hak-hak mereka.
Sudah ada Angga Dwi Putra di Posko Cemara, Jakarta.
Angga, apakah ada langkah-langkah yang dilakukan oleh tim ses Jokowi Ma'ruf terkait kasus hoax Ratna Sarumpaet ini?
Ya, selamat sore Eva. Memang jika kita lihat sejak kemarin.
Dan juga hari ini memang secara organisasi tim kampanye nasional Koalisi Indonesia Kerja.
Belum menyampaikan langkah hukum, terutama soal penyebaran ataupun berita bohong atau hoax yang dilakukan oleh mantan.
Sudah disebut mantan seperti itu tim kampanye atau Badan Pemenangan Nasional dari tim Prabowo Sandi.
Namun demikian memang secara perorangan ini pelaporan juga sudah dilakukan oleh salah satu tim kampanye.
Namun sekali lagi itu bukan atas nama tim.
Kampanye Nasional Koalisi Indonesia Kerja, namun laporan atas perorangan.
Ya, ini atas nama Farhat Abbas.
Dan dari tim kampanye nasional Koalisi Indonesia Kerja sendiri.
Tadi pagi Hasto Kristianto selaku sekretaris ini menyampaikan bahwa meminta komitmen dari tim pemenangan Prabowo Sandi.
Untuk tidak lagi mengeluarkan atau ikut menyebarkan berita-berita hoax.
Jadi ini juga merupakan satu pelajaran bagi tim Prabowo Sandi untuk bisa
Memverifikasi atau istilahnya terlebih dahulu bisa memfilter berita-berita yang datang kepada timnya.
Kemudian baru bisa mengeluarkan pernyataan resmi.
Karena memang setelah mendapatkan laporan saat itu Prabowo dan Sandiaga Uno ini langsung melaksanakan konferensi pers.
Yang juga dianggap bisa memperuncing seperti itu persaingan antar kedua pasangan calon ini.
Padahal saat ini kondisi Indonesia sedang fokus untuk membantu.
Pemulihan gempa di Lombok dan juga untuk tanggap bencana di Sulawesi Tengah.
Tepatnya di Palu, Donggala, dan juga Sigi.
Jadi harapan dari tim kampanye nasional Koalisi Indonesia Kerja.
Ke depannya tidak ada lagi komitmen inilah yang juga diminta oleh Hasto Kristiyanto dari tim kampanye Prabowo Sandi.
Tidak lagi menyebarkan berita-berita hoax.
Untuk langkah hukum sendiri masih diperbincangkan.
dan nanti rencananya pukul lima sore johnny plate akan hadir di sini untuk menyebarkan berita berita hoax
dan nanti rencananya pukul lima sore johnny plate akan hadir di sini untuk menyebarkan berita berita hoax
Semacam press conference juga.
Dan nanti baru kami juga akan lebih menanyakan secara detail apakah nanti secara resmi tim kampanye nasional.
Akan melakukan langkah hukum atau cukup hanya langkah perorangan saja.
Jadi tidak mengatasnamakan tim kampanye nasional Koalisi Indonesia Kerja.
Baiklah, kita akan tunggu sama-sama pernyataan pers dari tim Jokowi Ma'ruf.
Untuk sementara terima kasih laporan Anda, Angga Dwi Putra.
Melaporkan langsung dari Posko Cemaraja.